Ya. Aduh, pelan-pelan dong.
Apes banget toh yo yo.
Motor kempes kenapa lo bawa?
Tadi gak kempes.
Ini buktinya kempes.
Tapi kalau ada sama Neng Ineke kagak keberatan.
Aduh, air panasnya nggak ada, Be.
Dispensernya kan lagi rusak.
Gak tahu.
Mungkin pas pindahan kebentur kali, Be.
Ya udah, coba gue lihat, siapa tahu bisa dibenerin.
Aduh, gak usah be.
Ineke mau beli dispenser baru.
Gak usah be, makasih.
Bentar lagi Mas Pur mau nganterin kok.
Pur, pur, pur, pur, pur.
Gak bisa, gue lagi buru-buru.
Semakin cepat juga urusan lo kelar.
Awas jangan kabur lo ya.
Bantuin Tati, Mak.
Bantuin apaan sih?
Beresin beginian doang, Mak.
5 menit juga kelar.
Nggak 5 menit, Mak.
Bininya minta temenin ke pasar.
Buat belanja bahan bahan kue aja kagak mau.
Bukannya kagak mau, Mak.
Anterin saya dulu ya sebentar.
Ke warung Pomumun.
Saya nungguinnya di warung pemumun aja.
Udah gak usah, Kang.
Biar saya aja bisa meren.
Motor kempes kenapa lo bawa?
Tadi gak kempes.
Ini buktinya kempes.
Masa 10
Ribu doang.
tambah lima ribu dong
Ribu dong.
Gocengnya bubur mau.
bojengnya bubur mau
tengoknya apa nih
Aduh, duh. Wuh, tenda kawinan.
Saya ke sini lagi, Kang, buat nganterin motor Kang Tisna.
Saya tunggu di sini ya, Kang.
Mau nunggu doang.
Teh tawar panas mah gratis.
Yaudah, kasih gula.
Baru gua rela warung gua buat nunggu.
you.
Lagi di rumah.
Lagi di pangkalan.
Enggak juga, Pur.
Di warung Pomumun, Pur.
Gue banyak bocor.
Kamu ke tukang tambal ban aja tuh.
Terus mau minta tolong apa?
Gue mau nganter Ineke beli dispenser.
Motor saya nggak ada.
yaudah kita brill
Gitu.
Mak.
Tuh, emang lo bisa jualan motor?
Jualan kue aja kagak becus.
Bang Ojak kan tukang ojek, Mak.
Yang jualan kue itu Tati.
Jak, mau main jaket?
Bang jalan ya.
Jak jalan dulu, Mak.
Emang harusnya dari tadi berangkat kerja.